Ya, mulai dari kue tradisional sampai kue yang modern, semuanya ada di sini.
Inilah pasar kue subuh di Senen, Jakarta Pusat.
Dan sesuai dengan namanya, pasar ini menjual 1001 jenis macam kue.
Dan ada apa saja ya kuenya? Yuk kita lihat.
Mulai dari kue yang berbahan dasar tepung beras sampai yang tepung terigu.
Dari Bika Ambon, Nagasari, sampai kue talam.
Nama-nama kue dari A sampai Z semuanya bisa ditemukan di pasar ini.
Selain harganya yang terjangkau, pasar kue ini bukan buka di pagi hari.
Tapi malam pukul 7 sampai subuh hingga pukul 6 pagi.
Pasar kue ini tak pernah sepi pengunjung.
Bahkan pembelinya sebagian besar adalah pelanggan yang memborong dalam jumlah besar untuk dijual lagi.
Iya, buat dijual lagi nanti di rumah sakit di Bekasi sih, di kantinnya.
Ibu kenapa kok milihnya beli-beli kue di sini?
Murah sih, murah terus enak juga.
Dalam sehari, pedagang kue rata-rata menjajakan 1.000 sampai 2.000 kue per hari.
Jumlah ini sudah jauh menurun di masa pandemi.
Hal ini disebabkan tidak adanya pesanan untuk acara seperti hajatan pernikahan atau syukuran.
Yang sebenarnya menjadi segmen pasar terbesar.
Apalagi yang PPKM kedua kemarin kan kita bukan dari jam 12 malam ya.
Sampai sekarang ini PPKM dibuka, baru kita mulai dari sore lagi.
Namun dengan semakin menurunnya level PPKM dan diperbolehkannya aktivitas skala besar masyarakat,
Ada secerca harapan bagi para pedagang untuk bangkit kembali.
Terlebih para pedagang ini sebagian adalah pemain lama yang telah bertahan lebih dari 30 tahun.
Jika menilik sejarahnya, para pedagang ini awalnya berdagang di Blok 1 dan 2 Pasar Senen.
Kemudian mereka berpindah ke lokasi yang sekarang di Blok 4 karena adanya kebakaran pada 2000.

Ada satu cerita dari Pak Ajip Rosidi tentang bagaimana Rendra yang baru datang dari Jogja itu menikmati kue-kue di Pasar Senen.
Artinya kan kita bisa dapat informasi bahwa di tahun 1950-an awal itu Pasar Senen itu sudah banyak dihuni oleh pedagang kue walaupun tidak terorganisir.
jajar rizal juga menambahkan pasar kue subuh senen tidak bergantung
Menambahkan pasar kue subuh Senen tidak hanya sekedar aktivitas jual beli, tetapi fenomena kebudayaan perkotaan dari masyarakat kelas menengah ke bawah.
Orang-orang tidak lagi ditanya asalnya dari mana, punya duit berapa, begitu, beli untuk 2-3 potong kue maupun 3, 4 dus kue atau kardus kue atau bahkan kontainer gitu, itu tidak ditanya.
Itu kan menurut saya sebuah ruang yang langka yang justru menurut saya pemerintah harus lebih aware gitu ya terhadap peristiwa kebudayaan seperti pasar kue subuh.
Potret pasar kue subuh Senen dengan ribuan jenis kue dari seluruh penjuru Nusantara memang menjadi daya tarik tersendiri.
Tak heran kalau pasar ini bisa bertahan lebih dari 30 tahun.
Putri Demes, Andri Kurniawan, Jakarta.